Memanjatkan puji syukur.
Tuhan Maha Besar.
Kita masih diberi kesehatan.
Dan diberi nafas.
Sehingga kita dapat.
Hadir pada acara.
Yang penting pada.
Sore hari ini.
Buka puasa.
Hari ke-9 Ramadan.
Bahwa 9 Ramadan ini.
Kadang-kadang kita tidak tahu.
Ada kekuatan yang.
Saya diminta memberi.
Semua hadirin sekalian.
Saya kira saya tidak akan sebut.
Namanya satu persatu.
Tanpa mengurangi rasa hormat.
Tapi begitu banyak tokoh nasional yang hadir.
Kalau diminta saya bisa sebut.
Terus terang aja begitu banyak.
Orang-orang yang membentuk saya.
Saya tidak akan panjang lebar.
Karena kita memang sebentar lagi maghrib.
Jadi.
Saya hanya singkat saja.
Adalah jalan yang terbaik.
Bagi.
Kehidupan berbangsa dan bernegara.
Tapi kita melihat.
Dan kita merasakan.
Dan kita sekarang memiliki bukti-bukti.
Dan kita mengalami.
dan kita mengalami
dan kita mengalami
Di Republik Indonesia.
di republik indonesia ini
Dan rakyat kita.
Kita telah memenangkan.
Mandat dari rakyat.
Kita telah memenangkan.
Mandat dari rakyat.
Allah.
Benar.
berarti kita menyerah
Dan itu artinya.
Kepada negara, bangsa, rakyat.
kepada negara bangsa rakyat
Kepada pendiri-pendiri bangsa Indonesia.

Kepada puluhan ribu orang yang telah gugur.
Untuk mendirikan negara Republik Indonesia ini.
Saudara-saudara sekalian.
Saya akan kumpulkan ahli hukum.
Saya akan membuat surat wasiat saya.
Nggak usah nakut-nakuti kita.
Tokoh-tokoh bangsa ini.
Mempertaruhkan nyawanya dari sejak muda.
Mereka tidak makar.
Tyasno tidak makar.
Imam Fuad tidak makar.
Batin tidak makar.
Tejo Edi tidak makar.
Joko Santoso tidak makar.
Amien Rais tidak makar.
Negara dan bangsa Indonesia.
Jangan takut-takuti kita.
Dengan senjata yang diberikan oleh rakyat.
Cukup, cukup.
Ada yang mengatakan Pak
Ada yang minta ketemu.
Bolak-balik minta ketemu.
Emak-emak jangan emosional.
Menyerah tidak boleh.
Sikap saya adalah.
Kau anak-anak Indonesia.
Yang ada di KPU.
Masa depan bangsa Indonesia.
Ada di pundakmu.
Kau yang harus.
Kaum yang harus memilih.
Menegakkan kebenaran dan keadilan.
Bangsa dan rakyat Indonesia.
Penjajahan terhadap rakyat Indonesia.
Menaruh harapan kepadamu.
Tapi yang jelas.
Sikap saya adalah.
Saya akan menolak.
Kami tidak bisa.
Kita tidak benaran dan kita ketidakjujuran.
Dan Saudara Sandi.
Ambisi pribadi kita ingin jadi apa-apa.
Demi Allah tidak ada niat.
Kalau kau tanya.
Setelah saya keliling.
Setelah.
Saya melihat mata daripada rakyat kita.
Setelah saya pegang tangan mereka.
Setelah saya merasakan getaran dan saya mendengarkan.
Ungkapan-ungkapan mereka.
Harapan mereka, rakyat Indonesia.
Akan suatu negara yang adil.
Itu telah menjadi.
Bagian dari diri saya.
Saya meninggalkan rakyat Indonesia.
Saya akan timbul.
Dan saya akan tenggelam bersama rakyat Indonesia.
Kalau proses perampasan dan pemerkosaan ini berjalan terus.
Hanya rakyatlah yang menentukan.
Hanya rakyat yang akan menentukan.
Selama rakyat percaya dengan saya.
Selama itulah saya bersama rakyat Indonesia.
Saya bersama rakyat.
Selalu bersama rakyat.
Sampai titik darah saya yang terakhir.
Saya bicara seperti ini.
Sudah lama saya dididik.
Sandiaga Uno ngomong seperti ini tadi.
Ada yang mengatakan.
Saudara Sandiaga Uno ini.
Dia anak muda.
Dia akan meninggalkan Prabowo Subianto.
Nyatanya dia lebih rajin turun ke daerah-daerah dari saya.
Dan tadi dia sudah menyatakan sikap.
Saya menyatakan sikap saya.
Kita akan membela kebenaran, keadilan, dan kejujuran.
Sampai kemenangan rakyat diakui.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.